Konsumsi listrik saat Natal dan Tahun Baru diperkirakan turun hingga 24%.
Penurunan ini terjadi karena perkantoran dan industri meliburkan aktivitasnya selama beberapa hari.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan menyatakan,
Penurunan konsumsi listrik lumrah terjadi saat hari-hari besar nasional.
Penggunaan listrik memang berkurang khususnya pada perkantoran ataupun industri.
Hal ini mempengaruhi tinggi dan rendahnya beban puncak kelistrikan.
PLN telah memperhitungkan beban puncak saat perayaan Natal dan Tahun Baru diperkirakan berkurang 18 hingga 24% dibandingkan hari biasa.
Beban puncak kondisi kelistrikan Jawa Bali saat ini mencapai sekitar 25.000 megawatt.
Sementara beban puncak pada 1 Januari 2017 diperkirakan sekitar 18.900 MW pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.